Bagi sebagian orang, banjir yang menerjang beberapa wilayah di Jabodetabek awal tahun ini cukup membuat kaget.
Sebagian wilayah bukanlah daerah yang selama ini menjadi langganan banjir.
Warga yang bermukim di jalur genangan tak siap menghadapinya.
Naiknya muka air yang sangat cepat seharusnya dapat diantisipasi.
Seorang mahasiswa teknologi pertanian dan biosistem Universitas Gajah Mada Yogyakarta.
Menciptakan sistem untuk memonitor tinggi muka air yang datanya terintegrasi cloud secara real time.
Sistem ini dinamakan Smart Automatic Water Level Monitoring System, disingkat AWLMS, atau Sistem Pemantau Muka Air Otomatis.
Sistem yang dikembangkan Dwi Wiyantanu ini berhasil menjadi juara dua.
Perangkatnya terdiri dari modul sensor ultrasonik dan unit microcontroller yang dilengkapi mini data logger.
Mini solar panel dipasang sebagai sumber energi tahan lama.
Secara berkala, alat diperiksa dan dikalibrasi.
Artificial intelligence di sistem pemantau muka air ini akan memproses data yang ditangkap.
Wian, ini kira-kira proses ataupun bentuk pengukurannya seperti apa nih?
Dari alat ini sendiri kita ada sensornya.
Dia sensornya bakal ngukur jarak dari alat ke tinggi muka air ini.
Air ini, baik.
Lalu jarak itu akan kita proses gitu, jadi ketinggian muka air.
Nah, data ketinggian muka air lalu kita kirimkan ke server cloud kita.
Iya, kita menggunakan WiFi untuk koneksi internetnya.
Nah, itu mesti ada.
Bisa berapa jauhkah jarak dari alat hingga kita bisa membacanya itu?
Apa ada rentan waktu berapa kilo atau mesti dekat seperti ini untuk dibaca, itu seperti apa?
Oh, tidak ada sih jaraknya.
Itu bisa diakses dari mana saja, kapan saja juga.
Alat ini ringan dan mudah dipindah-pindahkan, sehingga bisa ditempatkan di berbagai lokasi.
Di sini, alat digunakan untuk memantau air di saluran irigasi.
Dari segi kemanfaatannya, yang awalnya hanya mengukur tinggi permukaan, dikonversi ke debit, kemudian bisa juga dimanfaatkan untuk pemantauan banjir.
Karena tinggi muka air itu nanti inline juga dengan kondisi perairan di dalam suatu jaringan irigasi.
Saat ini, Smart ALMS baru diuji coba pada saluran irigasi tersier dan sekunder.
Di masa mendatang, alat ini diharapkan mampu.
Menjadi ujung tombak peringatan banjir.
Tim Liputan CNN Yogyakarta.